Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo kembali belusukan di pusat perbelanjaan.
Seolah mendorong peningkatan daya beli masyarakat, Minggu malam Jokowi mengunjungi Paris Van Java, Bandung.
Jokowi tiba di mal ini pada pukul 8.30 malam dan mengejutkan para pengunjung.
Sambil berkeliling pusat perbelanjaan, Jokowi menyapa pengunjung dan menerima ajakan berswafoto.
Jokowi masuk ke sebuah toko dan membeli sepasang sepatu.
Selama satu jam belusukan, Jokowi juga sempat menikmati kerupuk banjur dan tahu petis serta segelas kopi tarik.
Kunjungan kerja di Bandung ini dalam rangka pembagian sertifikat hak atas tanah di Dombelirame Soreang dan peresmian Tol Soroja pada Senin ini.